Selanjutnya dari perfilman tanah air ada film Kembang Api yang mengusung tema berbeda dari film-film Indonesia pada umumnya.
Nah, film yang merupakan remake dari film Jepang ini mengangkat isu tentang kesehatan mental.
Film Kembang Api yang mengangkat isu kesehatan mental dirilis oleh rumah produksi Falcon Picture.
Film ini diadaptasi dari film Jepang berjudul Three Feet Ball and Soul karya sutradara Jepang Yoshio Kato. Ya wajar. Kenapa sih? Kamu yang paling muda di antara kita bertiga.
Kalau tua boleh nyerah. Kalian semua ini orang-orang tua pada sok tahu. Bapak pencet tombolnya. Kembang Api mengisahkan tentang empat orang yang mencoba bunuh diri namun gagal, hingga akhirnya memutuskan tidak jadi bunuh diri.
Meski diadaptasi dari filmnya,
Yoshio Kato mengatakan ada sedikit perbedaan pengemasan dari film aslinya.

Para pemain mengaku tema dalam film Kembang Api ini sangat relevan dengan kehidupan masyarakat pada umumnya.
Salah satunya Hanggini, yang mengaku pernah mengalami hal serupa seperti karakter yang dimainkannya.
Mungkin waktu SD tuh aku merasakan dibully karena teman-teman aku juga nggak ngerti ya, Kak Caca.
Iya, kalau aku pribadi waktu SD.
Pembulian yang parah gitu ya.
Yang dibully separah Anggun gitu.
Maksudnya kamu pernah ditenggelamin ke kolam lah, diseleding sampai berdarah-darah dagunya gitu.
Karena dia kan kebetulan dari kecil udah ada di acara TV udah jadi koki cilik, acara koki cilik.
Jadi mungkin sebagian anak kecil merasa itu iseng kali ya.
Atau sirik-sirik kecil, tapi mungkin mereka juga nggak berpikir panjang ya. Nggak tahu gitu.
Apa akibatnya gitu.
Dengan tidak menganggap enteng masalah setiap orang.
Tidak meremehkan gitu.
Setiap kali ada orang.
Yang lagi mungkin sedih berlebihan.
Atau mungkin ada yang bahkan ada yang mau bunuh diri karena hal yang kita anggap.
Itu nggak penting deh gitu ya.
Jadi nggak, jangan pernah melakukan itu gitu.
Para pemeran film Kembang Api berharap masyarakat lebih peduli dengan sesama setelah menyaksikan film ini. Mentari Detanzil,